Dari Bogor kita ke Lombok, warga Kabupaten Lombok Barat melaksanakan sholat jenazah dan pemakaman terhadap mantan Bupati Lombok Barat Lalu Mujitahid, periode 1989-1999, dan juga yang meninggal dunia dengan status positif COVID-19.
Ratusan warga mulai berdatangan pada Minggu siang ke pemakaman keluarga Lalu Muji Tahid di Desa Kuripan, Kecamatan Kuripan, Lombok Barat.
Aparat Polres Lombok Barat melakukan penjagaan ketat.
Agar warga tidak menumpuk, polisi membatasi warga untuk tidak masuk ke area pemakaman.
Pihak keluarga menyatakan sangat bersyukur tahapan proses pemulasaran jenazah mantan Bupati Lombok Barat itu bisa berjalan lancar.
Dari hasil koordinasi yang kita lakukan, semua sudah dijalankan menggunakan protokol COVID yang ada.
Artinya, insya Allah setiap tahapan yang dilakukan kita sudah mengikuti ketentuan-ketentuan yang ada.
Kita sudah mengantisipasi.
Motivasi.